Nek Ida, Putri kok ada di sini? Mau ke mana?
Nggak tahu, Tante, kita mau ke mana. Soalnya kita baru diusir sama ibu kontrakan.
Kalau gitu gini aja, mendingan nenek sama Putri buat sementara tinggal di rumah saya aja ya.
Padahal tadi sempat ada.
Buaya loh, Om. Tuh buayanya. Aduh, ajaib sekali.
Ya. Untung Om.
Makanya Om, sebelum terlambat, insaf aja deh Om.
Allah itu udah baik sama kita, Om.

Lagi terima kasih ya, Nak.
Kamu sudah menyelamatkan Om.
Om janji, Om akan tobat.
Om gak akan.
Lagi berbuat jahat.
Terima kasih ya, Nak.
Sekarang Om pergi dulu ya.
Terima kasih ya Allah.
Allah izinkan Putri untuk berbuat baik lagi.
Besok main.
Awo yine.

terusnya aku inginkan putri
untuk terus berbuat baik lagi
sayang kamu tahu
La la la la.
Saya gak
Mau tahu.
Pokoknya hari ini juga keluar dari sini. Ah, enak aja. Gaji-gaji dulu.
Semuanya udah. Ayo, saya nggak mau tahu. Pokoknya mesti keluar hari ini juga.

Saya pasti bayar secepatnya, Bu.
Saya muak denger.
Kalian angkat kaki dari sini.
Kalau kami diusir dari sini.
Kami harus tinggal di mana?
Dia masih kecil.
Itu urusan kalian.
Mau tinggal di hutan.
Saya nggak peduli.
Cepat angkat kaki dari sini.
Kasih kesempatan satu kali lagi, Bu.
Kasih kami kesempatan.
saya akan sujud
saya akan cium kepadamu
saya akan berdoa
saya akan berdoa
Sujud.
Nek, jangan, Nek.
Ustadz kan pernah bilang.
Kita sujud hanya kepada Allah.
Hanya Allah yang boleh kita sembah.
Nek.
Hei anak kecil.
Kecil-kecil udah sok tahu.
Cepat kalian angkat kaki dari rumah ini.
ihh bawa barangnya
Ada.
ada apa ya ribut ribut

Ini ada apaan sih?
Siang-siang kok ribut.
Banget.
ganggu orang tidur aja sih
Iya.
Lagian sesama tetangga tuh.
Gak usah ribut-ribut.
Maaf Pak RT.
Teh.
Saya terpaksa mengeluarkan nenek.
saya terpaksa mengeluarkan nenek ida ini

karena dia itu nunggak beberapa bulan
Betul, Pak RT.
Itu akan menjadi contoh yang buruk.
Buat kontraktor-kontraktor lainnya, Pak RT.
Orang-orang yang ngontrak rumah Pak RT.
Kalau dalam
Bahasa Belandanya tuh ya, kontraktor.
Bahasa Belanda, bahasa Inggris aja belepotan, pah.
Oh, itu persoalannya. Ya udah, biar saya calengin dulu ya.
Apa ini apa-apaan sih?
Nyari duit itu nggak gampang, susah. Enak-enakan aja main kasih-kasih ke orang.
Gak ada ya.
Eh, Nek, ngapain lagi sih masih di sini?
Cepet dong keluar.
Pergi nggak? Lama amat sih. Cepet. Ayo.
Pergi dong, masih betah aja di sini.
Nenek jangan takut.
Ustadz kan pernah bilang Allah itu Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
Putri percaya, Nek. Allah itu pasti pelihara kita di mana pun kita berada.
Pasti Allah bakal melindungi kita, Nek. Lihat aja, Nek.
Burung di taman, bunga di pinggir jalan.
Allah dipelihara sama Allah, apalagi kita manusia.
Jadi nenek jangan sedih ya.
Kamu benar, Ut.
Sekarang kita pergi ya.
Maafin Putri kalau Putri punya salah.
Mudah-mudahan kita ketemu lagi.
oh aku ingat
Loh, Nek Ida, Putri kok ada di sini? Mau ke mana? Nggak tahu, Tante, kita mau ke mana. Soalnya.
Kita baru diusir sama ibu kontrakan. Astagfirullahaladzim.
Kalau gitu gini aja, mendingan nenek sama Putri buat sementara tinggal di rumah saya aja ya.
Gak usah ini, kami tidak mau merepotkan. Yang
Enggak lah, Nek. Justru Abi pasti senang karena di rumah ada teman.
Kalau Tante Aini kerja.
Jadi, Nek Ida akan tinggal di sini, Bu.
Iya, Abi. Jadi sementara Neng Ida tidur di kamar kamu dulu. Kamu tidurnya sama ibu ya.
Putri. Putri juga ada ya, Bu?
Iya, Abi. Jadi Putri sama Naida sementara akan tinggal di rumah kita dulu beberapa hari.
Abi, aku tinggal di kamar kamunya cuma sebentar kok. Tinggal lama-lama di sini juga nggak apa-apa.